Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, ini berkaitan atau juga tindak lanjut ya.
Dari ditemukannya panti asuhan yang tidak layak kemarin.
Maka tim dari Kementerian Sosial mendatangi lokasi Panti Tunas Bangsa.
Di Pekanbaru Riau untuk melihat kondisi mantan penghuni panti.
Kondisi ke-29 ex penghuni panti berangsur membaik.
Meski saat ini pun masih dalam pengawasan tim medis.
Sejauh ini memang ada 29 orang penderita gangguan jiwa dirawat di Tampan.
Sedangkan 17 bayi dan balita serta 3 orang dewasa berada di rumah aman.
Kondisi fisik mantan penghuni panti ini sudah jauh lebih baik.
Seorang mantan penghuni sempat menceritakan bahwa
Ia sering mendapatkan perlakuan kasar dari pemilik panti.
Bekas luka siraman air panas dan luka lebam.
Di wajah akibat tendangan pengurus panti jelas terlihat di tubuhnya.
Lansia. Jadi kami akan upayakan sedemikian rupa asesmen, lalu kemudian untuk memastikan juga anak-anak ini tertolong, lansia tertolong, yang ODGJ juga tertolong.
Kemensos juga punya panti.
Ada PSBR, tetapi di dalamnya juga ada Rumah Perlindungan Sosial Anak.
Kami juga punya Sakti Peksos, punya tim reaksi cepat.
Untuk memastikan asesmen bisa berlangsung, bahkan mendukung untuk tracing.